Euforia pemerintah dan rakyat menyambut para olimpian atau atlet peserta Olimpiade mencapai puncaknya di saat-saat seperti ini.
Namun setelahnya banyak olimpian atau mantan atlet pengharum nama bangsa di ajang lain justru terlupakan.
Simak penuturan Lisa Rumbewas, seorang mantan Olimpian di tiga Olimpiade yang kini harus berjuang mandiri mencetak bibit atlet di Papua.
Menjadi abdi negara, itulah yang kini dijalani Raima Lisa Rumbewas.
Bertugas sebagai pegawai negeri sipil di Dinas Pendidikan Provinsi Papua.
Orang tak lagi mengingat wanita asli Papua ini pernah mengharumkan nama bangsa di tingkat internasional.
Lisa Rumbewas adalah mantan atlet yang mengikuti 3 pergelaran Olimpiade.
Yakni di Sydney pada 2000, di Athena pada 2004, dan di Beijing pada 2008.
Dalam dua pesta olahraga sejagat pertamanya, Lisa mempersembahkan dua medali perak.
Sedangkan pada Olimpiade Beijing, ia harus puas berada di urutan keempat.
Ya kalau mau bilang dari lihat Olimpiade sekarang nih ya ada lebih.
Dia punya kemajuannya lebih bagus lagi ya, punya kemajuan untuk khusus atlet-atlet.
Ya, saya ucapkan selamat atas prestasinya kedua adik saya, Sri sama.
Eko.
Yang sudah berhasil membawa nama baik Indonesia.
Di rumahnya di Dok 8 Atas Jayapura, Lisa yang lahir dari pasangan binaragawan dan lifter.
Masih menyimpan beraneka penghargaan yang menandai prestasinya.
Meski tak lagi aktif dalam adu perkasa mengangkat beban.
Lisa tak benar-benar lepas dari dunia angkat besi.
Ia masih aktif melatih bibit muda atlet angkat besi Papua.
Bersama Ida Korwa sang ibu yang juga mantan lifter.
Lisa kini membina 9 atlet muda.
Beberapa bahkan rusak.
Untuk berlatih, para atlet binaan Lisa dan ibunya terpaksa harus bergantian.
Kondisi yang dialaminya dulu dan kini tak ayal membuat Lisa prihatin.
Walau angkat besi selalu menyumbang medali pada Olimpiade.
Hingga kini, perhatian pemerintah terhadap cabang olahraga ini dirasa masih sangat kurang.
Ada perhatian itu bisa ada bisa.
Ada tempat gitu untuk kita diberikan tempat, gitu, tempat asrama untuk kita khusus angkat besi tinggal.
Untuk kita bisa tinggal tenang situ, untuk bisa ya berusaha untuk bisa untuk latihan tenang di situ.
Untuk tidak susah untuk cari tempat untuk kita tinggal di situ.
Bukan cuma di Papua, kegetiran pun dialami mantan atlet di Pulau Jawa.
Tengoklah Soeharto yang merana.
Di usia senja.
Dari atlet balap sepeda, kini Soeharto harus mengayuh becak demi menyambung hidup.
Padahal ia penyumbang medali emas pada SEA Games 1979 di Malaysia.
Serta dua medali perak nomor jalan raya beregu dan perorangan di SEA Games Thailand 2 tahun sebelumnya.
Becak yang digunakan pun hasil menyewa dari tetangga, Rp5.000 per hari.
Sebelum menarik becak, bapak tiga anak ini harus melilitkan kayu.
Menggunakan karet ban di perutnya demi mengurangi nyeri akibat menderita hernia.
Mudah-mudahan atlet-atlet yang tidak mengalami seperti saya.
Pemerintah bisa memperhatikan benar-benar nasib mereka untuk ke depan.
Prestasi tidak akan mudah melejit ke atas, tidak mudah.
Asal dia memikirkan itu.
Tapi kalau itu diperhatikan, saya kira pemerintah memperhatikan nasib masa depannya itu lebih bagus.

Dan jaminan kesejahteraan bagi atlet pengharum nama bangsa memang sudah seharusnya diberikan.
Dengan demikian, tak ada lagi kisah atlet yang jaya di usia muda, tetapi sengsara di hari tua.
Alan Maulana, CNN Indonesia.